Setelah nikel, kali ini Presiden Joko Widodo mengambil langkah berani berpotensi untuk digugat.
Presiden Jokowi melarang ekspor boksit yang akan mulai berlaku pada Juni 2023 mendatang.
Benarkah larangan ekspor boksit hemat devisa sebesar 2 miliar dolar Amerika?
Dan apakah pengusaha menyambut baik dan mendukung kebijakan Presiden Jokowi?
Sudah bersama saya melalui sambungan daring Ronald Sulistianto, pelaksana Ketua Harian.
Ketua Umum Asosiasi Pengusaha Boksit dan Biji Besi Indonesia.
Selamat pagi Pak Ronald, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Business dan Referensi pagi ini, Pak Ronald. Ih,
Selamat pagi, Pak.
Baik, Pak Ronald, terkait dari sisi pengusaha, apakah memang kalian menyambut baik dan mendukung kebijakan Presiden Jokowi terkait larangan ekspor boksit ini, Pak?
Selamat pagi, terima kasih.
Sebagai pengusaha yang baik, saya kira kami semuanya siap dan kami semua mendukung semua program pemerintah.
Karena biar bagaimanapun juga bahwa program pemerintah pasti membawa dampak yang baik dan bisa menjadikan sesuatu bagi kehidupan berbangsa dan bernegara.
Saya kira yang pertama itu.
Ya, Pak Ronald, bentuk dukungannya apakah Anda tidak merasa para pengusaha kehilangan potensi cuan?
Mengingat memang kalian selama ini diuntungkan dengan ekspor boksit cuci maupun boksit.
Yang masih berupa raw material, Pak?
Nah, kalau berbicara soal itu, tentu kita akan melihat ke belakang.
Bahwa sebenarnya yang menjadi titik tolak ini adalah roadmap tentang hilirisasi.
Hilirisasi sendiri bagi kami itu adalah siap gerak dan kami sangat mendukung hilirisasi.
Tapi bagaimana cara mengejawantakan hilirisasi ini problem.
Kita tidak bisa disamakan bahwa.
Hilirisasi untuk bauksit itu dengan nikel.
Sangat jauh berbeda.
Capex-nya bauksit itu 1,2 miliar US dollar untuk 2 juta ton output alumina.
Dengan kapasitas masukan boksit kira-kira sekitar 6 juta.
Kalau kita kalikan 3 dengan AL yang rendah.
Kalau AL-nya bagus mungkin cuma sekitar 5 juta.
Itulah yang menjadi dasar bahwa kegiatan-kegiatan yang dilakukan ini seolah olah.
Disamakan dengan nikel.
Kalau nikel ada turunannya.
Jadi ada tingkatan.
Kalau boxing tidak ada tingkatan.
Kalau jumping dari boksit menjadi alumina, itu hanya satu alumina.
Setelah alumina baru aluminium.
Nah, ini sebetulnya yang perlu mungkin dikaji lagi pemerintah.
Karena ini kan sudah dua kali.
Itu sudah ada undang-undang yang mengatur 5 tahun kemudian tidak boleh ekspor.
Berakhir di 2014.
Dan berakhir 2014.
Yang berorientasi dengan ESDM, dengan cadangan boksit.
Itu hanya satu yang berdiri, WHW.
Yang lain tidak bisa berdiri.
Yang kedua, perpanjangan undang-undang di dua ribu.
Yaitu Undang-Undang Nomor 3 kalau tidak salah.
Itu mengisyaratkan menambah, memperpanjang sampai dengan Juni 2023.
Ini artinya apa?
Artinya memang sudah dikaji.
Bahwa memang nggak bisa terlaksana karena satu, soal capex.
Bayangkan kalau kita sendiri mau membangun equity-nya saja.
Kalau kita mau jadi tuan rumah di negeri sendiri.
Itu kan harusnya ada keikutsertaan modal antara pengusaha kita dengan investor.
Kalau WHW dulu hampir sebagian besar investor yang membiayai.
Kecil waktu itu Harita Group yang ada di dalamnya.
Nah, kalau kita tidak mau hanya cari investor, mereka semua full mereka kerjakan.
Terus kita mau jadi penonton.
Nah, itu yang jadi masalah.
Kalau kita jadi penonton ya mungkin saja bisa.
Tapi kita tidak bisa memperkerjakan orang banyak.
Teknologi, alih teknologi tidak cepat dan lain sebagainya.
Maka sebetulnya kami berkeinginan, pengusaha ini berkeinginan.
Bahwa sisa produksi yang ada.
Itu kalau katakanlah sekarang.
Ada 28 perusahaan IUP yang punya RKAB.
Itu sudah approve ya dari SDM.
Sedangkan input yang masuk ke dalam smelter yang ada.
Yaitu BAI dan WHW yang SGA.
Itu baru 12 juta.
Sehingga ada sisa 44 juta mau dikemanakan?
Terus kedua, kawan-kawan yang sudah memproduksi ini mau jadi apa gitu.
Apakah itu didiamkan saja? Kan.
Pengusaha ini kan harus dibina, kami ini harus dibina.
Kami tidak mau berseberangan dengan pemerintah.
Kami cuma ingin pembinaan.
Kalau toh memang kami harus menginvestasi.
Monggo Himbara itu turun untuk memberikan kami bridging.
Supaya kami juga bisa hidup.
Supaya kami bisa maju dan bisa membesarkan semua.
Apa yang diharapkan oleh pemerintah.
Saya kira kalau pertanyaannya ke sana, saya jawabnya seperti itu.
Pak Ronald, kalau tadi saya bisa kasih headline sedikit.
Salah satu permasalahan adalah.
Masalah investasi, kemudian juga alih teknologi.
Dan juga bagaimana ke depannya untuk memasarkan.
Ataupun untuk memaksimalkan produk yang sudah ada saat ini ya Pak.
Tadi Anda katakan ada 44 juta sisa yang harusnya segera dipasarkan.
Tetapi hingga Juni ataupun hingga 2023 mendatang.
Apakah kondisi ini memungkinkan seandainya kita memang melarang ekspor, Pak?
Karena satu tahun itu kan sudah terprediksi.
Setiap masing-masing smelter.
Membutuhkan berapa.
Itu baru tingkat jumlah boksit yang harus disupply.
Belum soal harga.
Harga itu kalau tidak ditetapkan, ditetapkan.
Tapi mana ada, perdagangan ini kan supply dan demand.
Kalau Anda, ya Anda punya banyak, kalau saya mau beli murah.
Nggak masalah dong, terpaksa kita jual.
Terus kalau kita jual, kita gulung tikar.
Karena produksi itu kan memerlukan biaya.
Dan ini yang menjadi harusnya tidak hanya dalam tingkat.
Tinggi di atasnya, tapi di bawah harus kita pelajari bersama.
Atau memang kita binasakan semua ini.
Artinya IUP IUP atau pengusaha-pengusaha boksit ini.
Ya tertentu saja lah yang kira-kira bisa mensuplai.
Dua smelter yang sudah ada di Indonesia.
Pak, kalau kita bicara mengenai industri hilirisasi bauksit sendiri ya.
Pemerintah mempunyai target cukup optimistis ya Pak ya.
Ini terkait jumlahnya sampai mencapai 62 triliun.
Meningkat dari 21 triliun.
Bagaimana Anda melihat hal ini?
Mengingat tadi Anda katakan masih banyak sisa yang belum terdistribusi.
Kemudian juga persaingan dengan dunia usaha lain.
Negara-negara lain yang juga produktif.
Lalu di satu sisi smelter pembangunan aluminanya juga masih terkendala.
Seperti apa ini Anda melihatnya?
Ya, kalau kami sebetulnya pengusaha ini kan yang lebih.
Lebih piawai untuk hal hal seperti itu kan mungkin pemerintah ya.
Kalau kami ini sederhana aja.
Karena pengusaha-pengusaha boksit juga tidak apa ya.
Tidak jauh berpikir atau mungkin cara menghitung pemerintah beda dengan kami.
Kalau kami ini kan real, artinya kami ini kan di lapangan, kami yang berusaha.
Kami yang tahu betul apa yang kami hadapi, apa yang harus kami lakukan.
Kalau pemerintah mempunyai hitung hitungan yang sedemikian optimis seperti itu.
Saya kira juga tidak salah.
Tapi kami kan menghadapi kenyataan.
Jadi kami ini yang sebetulnya harusnya diberikan jalan keluar.
Karena kalau melihat seolah-olah pemerintah itu kan saya udah kasih jalan keluar kemarin.
Ya, jalan keluarnya seperti apa.
Karena saya tidak yakin ya pada Juni 2023 yang tadi disampaikan itu akan terrealisasi.
Karena kan kami ini setiap hari ketemu.
Kami tahu nih prosentase yang mereka jalankan seperti apa.
Bahkan yang Antam sendiri yang pemerintah punya.
Sampai hari ini juga mungkin masalah demi masalah tidak pernah berhenti.
Artinya pembiayaannya tidak jadi masalah.
Apalagi yang masih menjadi kendala kami adalah biaya.
Dan itu yang menjadi concern kami sehingga kami ini bukan balelo.
Bukan tidak mau segera mungkin untuk mengejawantakan program pemerintah.
Tapi kendala-kendala itu yang harusnya bersama-sama.
Karena masing-masing pemberi kebijakan pun berbeda-beda, Pak.
Kami sedang membangun saja kami dicabut IUP-nya.
Jadi koordinasinya seperti apa ini?
Ya itulah yang menjadi kendala-kendala kami sehingga kami akhirnya tertatih-tatih untuk mengurus perizinan-perizinan berikutnya yang juga tidak mudah.
Karena seperti diketahui bahwa kalau slogannya itu hanya berkisar jam.
Kenyataannya kan tidak seperti itu.
Jadi itulah sebetulnya.
Kami nggak mengeluh.
Kami ini bukan pengusaha cengeng.
Kami ini adalah pengusaha patriot yang betul-betul kita ingin semuanya menjadi baik.
Tapi tentu untuk menjadi baik ada proses.
Dan proses itu juga harus didengar gitu.
Karena kalau hanya sepihak, ya kami kalah juga.
Karena kalau pengusaha itu kan kalau istilah Jawa ngapurancang.
Ngapurancang itu tangan di depan.
Ya siap gerak.
Nggak bisa bicara lain.
Tapi tentu pemerintah sekarang yang saya lihat sudah lebih wise, harusnya lebih banyak membuka kesempatan untuk mari kita duduk bersama.
Kalau satu perusahaan tidak bisa buat smelter, mari kita buat konsorsium perusahaan.
Kalau perusahaan bauksit ada 10, buatlah 3 konsorsium.
Saya kira akan jadi itu barang.
Tapi kalau masih ngotot setiap perusahaan harus buat smelter, kapasitas masing-masing perusahaan itu pasti tidak punya kemampuan finansial penuh untuk.
Memenuhi prosentase equity yang harus disediakan.
Pak Ronald, terakhir dari Menteri Keuangan sendiri menyatakan untuk memastikan akan ada insentif nih, Pak.
Mulai dari tax holiday, kemudian prioritas memberikan tax allowance buat para pengusaha Indonesia, terutama terkait dengan hilirisasi.
Anda melihat apakah ini cukup membantu, apakah selain tadi adanya koordinasi yang tepat, kemudian juga bagaimana pemberian kebijakan yang juga memberikan kesempatan kalian untuk terus berkembang.
Dan ada konsorsium sendiri salah satu solusi.
terima kasih pak
Anda tadi sebutkan, Pak?
Saya kira sangat membantu, Mas.
Tapi kan satu di antara sekian banyak.
Karena juga pada saat waktu itu saya ada di WHW, di Harita Group, itu juga mencari tax holiday juga tidak mudah.
Karena waktu itu kan proyek pionir itu harus yang pertama.
Ternyata yang pertama Antam dengan CGA-nya, bukan SGA.
Kami nggak dapat juga.
Nah, sekarang kalau itu dijanjikan ya tentu lebih baik.
Karena sekarang itu kalau Himbara bisa duduk bersama kami, tentu lain persoalannya.
Karena itu adalah akan mendorong untuk bisa kita punya harga tawar terhadap investasi, investor yang masuk dengan membandingkan apa yang harus bisa kita sumbangkan.
Kan kami juga perlu tenaga kerja kerja di situ.
Tapi ya mau apa lagi?
Karena dia yang menguasai sahamnya, dia menentukan tendernya.
Sehingga kalau ada cost overrun, kita tinggal melongo aja.
Wah ini naik, padahal mungkin tender diulang di sana kita juga nggak tahu.
Jadi semua ini nggak bisa kita kendalikan.
Tapi kalau kita punya bargaining posisi yang bagus, tentu mereka tidak bisa main-main.
Ya mari kita sama-sama kita putuskan gitu.
Saya kira itu sih sebetulnya masalahnya.
Kalau kita dengar bahwa dilarang sih kita sudah nggak kaget.
Karena memang undang-undang menyatakan Juni 2023 ending.
3 tahun setelah diundangkan tahun 2020, 2021.
Selesai. Itu aja sebenarnya.
Baik Pak Roland, terima kasih untuk perbincangan pagi hari ini, Pak. Selamat bertugas kembali.
Terima kasih, selamat pagi.